Nah, ternyata nggak cuma ojek online aja nih ya, Maya, karena PT Kereta Api telah menyiapkan pedoman new normal juga sebagai bentuk adaptasi pelayanan perkereta apian dengan mengurangi kontak fisik dan menerapkan protokol kesehatan.
Ya, itu penting banget untuk diterapkan. Pedoman new normal ini akan diaplikasikan saat kereta jarak jauh reguler kembali dioperasikan.
Hingga saat ini kebijakan pengoperasian kereta jarak jauh seperti kondisi normal masih harus melihat kondisi penurunan penyebaran COVID-19.
Pihak PT KAI sudah menyiapkan pedoman new normal yang dapat diaplikasikan saat kereta reguler kembali dioperasikan.
Di dalam pedoman tersebut disebutkan tentang pemesanan tiket secara online melalui aplikasi KAI Akses, web KAI, dan mitra penjualan resmi PT KAI.
Sedangkan loket hanya difungsikan untuk pembelian langsung.
Pada hari yang sama. Pembelian tiket melalui loket dilayani 3 jam sebelum jadwal keberangkatan kereta.
Selain itu, penumpang diwajibkan untuk menggunakan masker, pelindung wajah, dan pengecekan suhu tubuh.
Proses boarding juga akan dilakukan secara mandiri oleh masing-masing penumpang.
Samping itu juga tentu dalam perjalanan, ya, new normal yang kita konsep juga adalah kami pastikan bahwa petugas kami di atas kereta.
Itu secara rutin.
Tiap 30 menit sekali akan membersihkan tempat-tempat atau bagian-bagian kereta yang sering terkontak oleh tangan.
Kemudian juga satu lagi, petugas kita di atas kereta itu akan memeriksa suhu tubuh penumpang setiap 3 jam sekali.
Untuk memastikan kondisi kesehatan penumpang.
Dan kami di atas kereta sudah menyediakan ruang isolasi.